Saya awali perjalanan makan siang saya dengan aneka menu tahu di rumah makan tahu campur Cak Bejo Ojolali di Jatiwaringin, Jakarta Timur.
Halo Mas. Ya, baik. Mas, aku mau menu yang ada tahunya di sini.
Di kedai ini, tiga varian menu tahu khas dari Lamongan, Jawa Timur jadi andalan.
Mulai dari tahu campur, tahu tek-tek, hingga tahu telur disajikan bagi pengunjung sejak pukul 11 siang hingga pukul 11 malam.
Pokoknya rasanya enak ya karena dia ada bumbu khasnya yaitu petis.
Terus lama-lama kok enak, jadi saya oh suka banget tuh, langsung ih coba lagi ke sini dulu yang rasa yang lain.
rumah makan tahu
Rumah makan tahu campur Cak Bejo Ojolali menjual menu tahu tek-tek yang berkuah kacang dan petis dengan harga Rp15.000.
Sementara untuk tahu telur yang juga berkuah kacang dan petis dan tahu campur berkuah kari daging sapi dibanderol seharga

Dalam sehari,
Rumah makan tahu campur Cak Bejo Ojolali.
Bisa menjual hingga 400 porsi tahu campur yang merupakan menu tahu favorit bagi pengunjung.
Sementara itu, untuk tahu telur dan tahu tek-tek bisa terjual hingga 300 porsi.
Kini saya bergeser ke utara Jakarta, tepatnya di Kelapa Gading yang disebut-sebut sebagai salah satu surga kuliner di ibu kota.
Warung Tahu menjadi restoran pertama di Kelapa Gading yang saya kunjungi.
Resto yang sudah memulai usahanya sejak 2006 ini memang terus konsisten menjual tahu mentah produksinya beserta sejumlah menu masakan berbahan dasar tahu kepada pelanggan.
Dalam sehari, warung tahu ini mengolah 30 hingga 50 kg kedelai impor non-genetically modified organisms atau non-GMO asal Amerika Serikat untuk membuat tahu yang dijajakan mentah atau diolah menjadi masakan.
Warung tahu kini telah memiliki 20 varian menu, mulai dari menu tradisional seperti kembang tahu ebi dan ronde tahu, hingga menu modern seperti bistik tahu sapi.
Warung tahu menjual tahu mentah goreng seharga Rp14.000 per 10 buah Dan untuk tahu sutra mentah Rp10.000 per buah. Ya, Mbak.
Sementara untuk menu bistik tahu sapi dihargai Rp38.000 per porsi.
Rupiah untuk kembang tahu ebi.
Dan Rp15.000 untuk semangkok ronde tahu.
Iki Kui menjadi restoran kedua di Kelapa Gading yang saya datangi siang ini.
Serupa dengan resto sebelumnya, Iki Kuwi yang terletak di dalam mall ini juga memproduksi langsung tahu di dapurnya.
Dalam sehari, Iki Kui menghabiskan 12 hingga 24 kg kedelai untuk menghasilkan 384 potong tahu.
Persennya dijual mentah.
Dan 80%-nya dijadikan bahan baku menu masakan.
Iki Kui menjajakan lebih dari 10 varian menu masakan tahu.
Empat di antaranya yaitu tahu kipas seharga Rp35.000.
Tahu kuah tuna yang dijual Rp30.000.
Serta tahu telur asin steam dan goreng.
Masing-masing seharga Rp23.000 dan Rp30.000.
Pengunjung juga bisa memesan sejumlah menu tahu yang dijajakan resto yang menjanjikan fresh tofu all day ini.
Saat makan siang, atau bisa juga membeli tahu mentah isi 9 buah yang dibanderol seharga
Bagi Anda yang sangat menggemari tahu beserta olahannya,
Karena menurut dokter spesialis gizi klinik Samuel Utoro,
Tahu sangat baik untuk dikonsumsi setiap hari.
Kandungan nutrisi dalam tahu disebut-sebut memberikan segudang manfaat bagi kesehatan tubuh Anda.
Asalkan cara pengolahannya benar.
Salah satunya dengan meminimalisir kandungan minyak dalam proses memasak.
Namun Anda wajib menghindari tahu berpengawet dan mengandung zat berbahaya.
Agar tetap mendapatkan manfaat nutrisi yang terkandung dalam tahu.
Dengan mengenali tekstur tahu yang berbahaya tersebut.
Tahu itu adalah sumber protein nabati.
Sumber protein dampaknya apa? Bagus buat kesehatan.
Buat pertumbuhan, buat mengganti sel-sel yang rusak, yang mati, itu dibentuk.
Kemudian buat sistem imun, sistem kekebalan, itu membutuhkan protein.